Seorang balita berusia 18 bulan yang dititipkan di sebuah panti asuhan di Pekanbaru Riau meninggal dunia.
Diduga mendapatkan tindakan kekerasan dari pengasuhnya.
Sebelumnya bayi tersebut sempat menjalani perawatan di rumah sakit.
Dari hasil pemeriksaan tersebut pada tubuh bayi malang tersebut ditemukan sejumlah luka.
Di sinilah Panti Asuhan Tunas Bangsa yang berada di Jalan Lintas Timur kilometer 13 Kecamatan Tenayan Raya, Pekanbaru.
MZ, bayi berusia 18 bulan yang meninggal dunia pada 15 Januari lalu, diasuh dan dititipkan oleh orang tuanya satu tahun lalu.
Sebelum meninggal, MZ sempat dirawat di Rumah Sakit Umum Daerah Arifin Achmad karena sakit. Ruang rawatan kepada ruang anak khususnya itu sekitar jam 3.30 dengan kondisinya kan kompos mentis sadar, kemudian pasiennya ada demam. Kemudian kita dapatin pasiennya juga anemis, sudah kita dapatkan hasil labor dari IGD itu sekitar 5,1 gram persen. Ya, kemudian kita dapatkan bibirnya pecah-pecah, lidah kotor, ada luka lecet juga itu di daerah skrotumnya. Kemudian pasien ini juga dia akan direncanakan untuk transfusi. Namun keluarga yang curiga atas

Terhadap korban, kemudian kita akan melaksanakan otopsi untuk mengetahui penyebab kematian. Bahkan lembaga perlindungan anak yang mengunjungi ke panti asuhan.
Tersebut menemukan banyaknya permasalahan, mulai dari bangunan yang kotor dan tidak layak huni hingga makanan yang tidak sehat. Memang sangat tidak layak ya, dan legalitas.

Akan melakukan penggalian makam bayi malang tersebut untuk dilakukan otopsi. Zainul Ahsan Tanjung, Pekanbaru.